Upaya mencegah penyebaran virus corona terus dilakukan oleh berbagai pihak, termasuk oleh pihak pengelola dari Komplek GBK alias Gelora Bung Karno, Senayan, Jakarta ya.
Nah, penyemprotan disinfektan dilakukan di seluruh kawasan GBK, termasuk di Stadion Utama GBK yang saat ini masih kerap digunakan oleh masyarakat untuk berolahraga.
Penyemprotan disinfektan di seluruh kawasan Gelora Bung Karno Senayan Jakarta ini pertama kali dilakukan pada tanggal 15 hingga 22 Maret yang lalu.
Dan saat itu penyemprotan di Stadion Utama Gelora Bung Karno Senayan Jakarta ini juga sudah dilakukan di tanggal 15 Maret 2020.
Dan hari ini, Kamis 26 Maret 2020, penyemprotan di stadion yang awalnya dibangun untuk keperluan penyelenggaraan Asian Games keempat tahun 1962 di Jakarta ini, penyemprotan disinfektan kembali dilakukan di sini.
Karena memang rencananya di tengah penyebaran wabah virus corona yang semakin meluas, penyemprotan disinfektan di kawasan GBK ini akan secara rutin dilakukan.
Dan penyemprotan tadi dilakukan di seluruh area Stadion Utama GBK, mulai dari area toilet umum, tribun penonton hingga ke area ring road yang ada di luar Stadion Utama GBK.
Dan penyebaran wabah virus corona yang semakin luas memang menjadi perhatian utama dari pihak pengelola kawasan Kompleks Gelora Bung Karno, Senayan, Jakarta.
Sejumlah acara dan kegiatan yang tadinya akan digelar di area kawasan GBK ini sudah dibatalkan atau ditunda.
Namun di tengah anjuran pemerintah.
Untuk tetap berada di dalam rumah, kawasan GBK ini masih menjadi favorit bagi masyarakat untuk berolahraga, terutama di area Ring Road Stadion Utama GBK.
Dan untuk membahas hal itu, saya sudah bersama dengan Ibu Mulyani, Kepala Unit Stadion Utama Gelora Bung Karno, Senayan, Jakarta.
Selamat siang, Bu Mulyani.
Ya, Bu Mulyani, dengan adanya penyebaran wabah virus corona yang semakin meluas ini, sebenarnya masyarakat itu masih diizinkan nggak sih Bu menggunakan fasilitas di GBK atau berolahraga terutama di area ring road stadion utama ini?
Jadi saat ini dari kebijakan pimpinan kami bahwa Ring Road Stadion Utama masih diizinkan untuk olahraga.
Dikarenakan kita juga perlu menjaga stamina agar tetap sehat.
Sehingga setiap hari dari pagi sampai jam 10 malam masih ada pengunjung yang melakukan aktivitas di Ring Road.
Tapi untuk kegiatan yang di dalam stadion utama kita sudah untuk supaya di reschedule gitu, Mas.
Kalau ini kan bicara stadion utama nih Bu.
Kalau di fasilitas fasilitas lain seperti di mungkin ada lapangan ABC, kemudian ada GBK Arena itu, kalau penyewa yang sudah terlanjur menyewa itu gimana, Bu?
Dianjurkan untuk di reschedule juga atau diizinkan atau gimana, Bu? Di tengah wabah virus corona ini, Bu?
Jadi kebijakan dari Gelora Bung Karno bahwa yang sudah menyewa itu dianjurkan untuk direschedule atau dikembalikan uang sewanya.
Namun apabila tetap ngotot tidak mau dipindahkan.
Bisa dilayani dengan membuat surat pernyataan apabila terkena wabah virus menjadi tanggung jawabnya penyelenggara dan tidak bisa menuntut ganti rugi kepada PPK GBK.
Ya, memang di tengah kondisi penyebaran wabah virus corona ini, menjaga kondisi dan imunitas tubuh menjadi hal yang sangat penting untuk dilakukan.
Hindari kerumunan orang, tetap menjaga jarak, cukup istirahat, dan selalu konsumsi makanan yang bergizi.